sampai jumpa di video selanjutnya
Orang baik dan bukan anaknya Tante Sofia. Pasti Papa setuju hubungan kamu.
Sama Putri. Jadi tolong maafin Papa ya. Putri. Raja. Ja. Mona ngasih surat ini ke gue sebelum dia pergi ke luar negeri. Dia bilang dia nggak mau ganggu hubungan lo.
Sama Clara. Makanya dia pergi ke luar negeri. Lo sadar gak? Gara-gara lo ya, lo udah bikin gue jauh dari perempuan yang gue sayangin. Dalam kondisi kayak gini lo bisa bikin kayak gitu, eh? Masih ada ulah lo. Diego, keluar kamu dari sini. Kamu ini nggak ada.
Sama sekali empatinya ya. Lagi kondisi kayak gini aja kamu.
Masih bisa-bisanya ngebahas Mona. Keluar kamu. Keluar. Apaan sih kamu ini? Cepetan keluar sekarang, Diego. Keluar. Cepetan. Keluar. Putri, Mama minta maaf ya, Nak.

Sebaiknya Putri dimakamin sekarang. Enggak, Tante. Enggak. Jangan pisahin saya sama Putri. Saya yakin Putri masih hidup. Putri. Kamu harus ikhlas ya. Diego benar. Kasihan Putri. Kita
sampai jumpa di video selanjutnya
Kasih banyak, Diego. Maaf jadi ngerepotin kamu. Oh, enggak apa-apa kok. Lagian Putri itu
Kan mirip sekali dengan sepupu saya, Mona. Ya. Dan saya lihat Raja juga, dia kelihatannya masih shock banget. Jadi nggak apa-apa, nanti biar saya ngurus semuanya.
Kamu harus yang sabar ya.
Aku tahu kehilangan anak itu sangat berat.
Aku juga pernah mengalaminya.
Sakit sekali rasanya.
Aku tahu perasaan kamu, Roy.
Ini semua terasa sangat berat, Andis.
Semasa Putri hidup.
Aku selalu menyia-nyiakan dia.
Aku selalu menyalahkan.
Atas kejadian buruk yang menimpa.
Sesal itu gak ada gunanya.
Sebaiknya mulai sekarang.
Kamu jangan lagi.
Ataupun keputusan yang justru nantinya.
Malah membuat kamu.
Menyesal seumur hidup.
Sebagai orang tua kandungnya.
Harusnya saya menyayangi dia.
Bukan malah menjauhi.
Dia.
kamu harus sabar roy
kamu harus sabar roy
Kamu.
kamu harus sabar roy
kamu harus sabar roy

Bagus. Roy, kamu.
Sudah jatuh ke perangkapku.
Aku.
Akhirnya kau mati juga, Putri.
Ini dia yang aku tunggu-tunggu.
Aku selama ini nunggu kematian kamu.
Supaya hidup aku tuh udah gak keganggu lagi sama kamu.
Sebentar lagi aku bakalan bahagia sama Raja.
Putri, maafin aku, Putri.
Selama kamu hidup aku.
Aku banyak banget bikin kesalahan sama kamu.
Padahal kamu tuh baik banget sama aku.
Maafin aku ya, Putri.
Putri pasti udah maafin kamu kok.
Sebelum kamu minta maaf.
Putri udah maafin kamu.
Kalau kamu menyesal.
Jenazahnya Putri mau dimandiin.
Mau ngurusin persiapan pemakamannya Putri dulu.